Kalau misalkan seumpama saya kena komplain, Ibu mau tanggung jawab?
Sebuah video yang menunjukkan situasi kurang menyenangkan bagi seorang kurir.
Viral dan membuat netizen Indonesia terheran-heran.
Pasalnya, bagi yang sudah paham mengenai aturan belanja melalui sistem cash on delivery,
Menunjukkan simpatinya kepada kurir yang dipersekusi.
Selain dalam bentuk verbal, ada pula video yang mengancam keselamatan kurir belanja daring.
Karena ketidakpuasan pembeli.
Lebih detail lagi aja sebelum check out itu.
Lebih lihat lagi gitu.
Kadang-kadang kita juga apa sih, misalnya kayak mau yang murah tapi pengennya kualitasnya bagus gitu.
Yang balance aja gitu.
Sebenarnya kalau misalkan kita beli barang atau melakukan sesuatu,
Itu dipahami dulu peraturannya atau tata caranya.
Seperti COD itu kan harus bayar dulu baru buka.
Kalau misalkan kita ngambil barangnya dulu itu nggak dibayar, itu sebenarnya dari awal udah salah.
Eka Ahmad yang
Sudah lebih dari 3 tahun menjalani profesi sebagai ojek online dan kurir.
Sebuah platform aplikasi belanja online juga tak luput dari kesalahpahaman customer.
Dirinya menegaskan bahwa perlu ada pemahaman bersama customer.
Untuk memperhatikan lebih detail dan manusiawi.
Karena kurir hanyalah pengantar barang dan bukan menjadi bantalan kekesalan.
Kalau pengalaman unik yang barang ya, itu sih banyak.
Kadang-kadang nih customer juga kan nggak apa namanya.
Perhitungannya itu kurang.
Mereka tuh kadang-kadang mesennya tuh dengan volume yang nggak wajar kayak gitu.
Kalau saya tuh pernah dapat orderan itu jeruk 2 peti.
Itu jeruk dua peti tingginya hampir segini.
Itu ditumpuk dua, di sini saya ngambil dari pasar Induk sampai Citayam.
Ketua Umum Asosiasi.
Perusahaan Jasa Pengiriman Ekspres Indonesia Muhammad Feryadi.
Di era digital ini, mengatakan diperlukan rasa saling percaya.
Serta memahami aturan serta prosedur pembelian antara pembeli dan penjual.
Hal ini diperlukan agar tercipta ekosistem jual beli daring yang dapat dipertanggungjawabkan.
Saat proses pengantaran akan sesuai dengan kondisi di lapangan.
Dan dari sisi kami memang aktor utama yang mensukseskan pengantaran adalah kurir.
Saat proses pengantaran,
Dan berinteraksi dengan pelanggan, posisi pengantar atau kurir juga bisa dimonitor.
Jadi ini bukan dalam rangka agar kurir mempunyai posisi yang kuat.
Tetapi juga dalam rangka terciptanya ekosistem yang dapat dipertanggungjawabkan bersama.
Agar tidak lagi terulang kejadian karena kurang pemahaman sistem pembelian secara daring,
Terutama bayar di tempat, yakni COD atau cash on delivery.
Customer penting mengetahui aturan dan sarana apa yang digunakan jika timbul ketidakpuasan. 2, 3, 4, 5. Uangnya dulu.
Hal ini diperlukan agar tercipta ekosistem jual beli daring yang lebih bermanfaat. Oke, sudah.